Di CNN Indonesia Breaking News, hari ini Presiden Joko Widodo menerima vaksin COVID-19.
Meskipun ini ibarat angin segar bagi masyarakat Indonesia di tengah pandemi yang melanda.
Lantas amankah vaksin ini bagi tubuh?
Dan apakah vaksin ini bisa menjamin seseorang menjadi kebal COVID-19?
Untuk membahasnya lebih lanjut sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Julita Sari Sondoro selaku Sekretaris Eksekutif ITAGI.
Halo dokter, selamat siang, apa kabar?
Halo juga, terima kasih atas kesempatannya untuk mengadakan dialog.
Dr. Julita Sari, ini kita baru saja saksikan bersama penyuntikan vaksin perdana di Indonesia.
Yang diawali dengan penyuntikan terhadap Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Bagaimana tanggapannya, dok?
Terus terang saya sangat terharu ya, sampai mau keluar air mata.
Karena sang presiden yang penuh tanggung jawab bersedia untuk pertama kali berikan imunisasi.
Ini akan menimbulkan suatu trust dari masyarakat, kepercayaan dari masyarakat.
Kemudian diikuti dengan para pejabat-pejabat lainnya bahwa kita siap dengan imunisasi.
Meski memang ini tentunya menjadi kabar yang membahagiakan begitu ya.
Karena akhirnya vaksinasi ini sudah dilakukan dan akan segera bisa diakses juga oleh masyarakat.
Artinya disuntikan oleh ke masyarakat.
Namun ada juga kegamangannya ini, dok, terkait keamanannya.
Mengingat saat uji klinis di Indonesia ini dilakukan kepada masyarakat umum dengan resiko rendah, dok.
Ya, jadi mungkin ya masih banyak persepsi yang belum dapat dipahami.
Jadi yang pertama adalah kita tidak hanya melihat dari efikasi.
Banyak yang tidak paham efikasi itu apa.
Jadi kita mulai ya, kita bahwa ini adalah suatu uji klinik ya, tentu dengan relawan yang terpilih ya.
Kemudian setelah dilakukan pemberian imunisasi pertama dan kedua.
Itu kemudian dilakukan suatu pemeriksaan terantibody.
Jadi kalau tadi Mbak mengatakan bahwa.
Apakah akan memberikan perlindungan terhadap seseorang?
Tentu akan sangat memberikan perlindungan.
Hasil dari pemeriksaan PCR.
Ya, itu adalah serokonversi, serologi, dan geometric mean titer.
Mungkin saya bisa bacakan di sini bahwa.
Ini penelitiannya di Bandung. Ya.
Jadi seropositif itu yang asalnya negatif.
Lainnya sebelum dilakukan imunisasi.
Setelah imunisasi lengkap.
Selain itu, kemudian kita lihat juga tadi seropositif ya.
Jadi dari negatif menjadi positif.
itu adalah lima ribu satu ratus delapan puluh satu sembilan belas
Berarti menunjukkan suatu kenaikan titer 23,52 kali.
Dari yang sebelumnya tidak ada.
Jadi ini adalah memberikan perlindungan yang sangat sangat maksimal.
Terhadap individu yang disuntik.
Kemudian efikasi itu apa?
Karena orang ada yang mengatakan.
Loh, dulu katanya 14 hari setelah disuntik kemudian diperiksa.
Oh sekarang.
65%. Nah, ini orang tidak paham.
Jangan dicampur adukan antara seropositif, serokonversi, geometric mean titer,
Efficacy itu adalah pemantauan.
Pemantauan yang seharusnya 6 bulan.
Karena masa pandemi.
WHO mengizinkan untuk kepada semua produsen vaksin.
Melakukan suatu pemantauan selama 3 bulan.
Paksa imunisasi lengkap.
Nah, hasil dari pemantauan pasca imunisasi lengkap.
Orang orang yang apa atau relawan ya.
Relawan yang diberikan imunisasi lengkap 2 kali pada uji klinik di Bandung.
Ada yang dengan COVID-19.
Nah, sekitar 20 sekian, saya mungkin tidak paham berapa jumlahnya.
Nah, itu tidak mau izinkan untuk membuka label.
Apakah itu labelnya?
Labelnya itu.
Yang mendapat placebo atau yang mendapat vaksin.
Ternyata dari perhitungan statistik.
Yang mendapat placebo itu yang terbesar.
Karena memang mereka itu.
Kelompok placebo atau yang diberikan NaCl fisiologis.
Dan ada sedikit kelompok yang diberikan vaksin.
Dan itu ternyata juga tidak berat.
Dan perhitungannya adalah selama 3 bulan.
Tentunya setelah ini 6 bulan kita akan periksa lagi.
Akan pantau lagi.
Ada berapa banyak lagi dari responden atau relawan itu?
Yang ditemukan dia terpapar COVID.
Nanti akan dihitung lagi.
Dengan berjalannya waktu.
Nanti 6 bulan, pasti efikasi ini akan naik.
Nah, jadi ini yang perlu dipahami.
Kalau pemberian.
Imunisasi terhadap individu.
Baik sekali, pokoknya dia sudah timbul antibodi.
Oke, baik. Dr. Julitasari,
Apakah ini berarti efikasi ini lantas tidak bisa
Tidak hanya menjadi satu-satunya acuan begitu.
Untuk bisa mengatakan bahwa vaksin ini efektif.
Karena tadi dokter sempat mengatakan.
Efikasi itu berbeda dengan serokonversi.
Di mana serokonversi untuk vaksin Sinovac ini tergolong tinggi, begitu, dokter?
Tidak bisa dicampur adukan.
Karena kalau kita efikasi nanti 6 bulan diperiksa.
Kan 12 bulan juga diperiksa.
Bukan diperiksa, dipantau.
Lalu dokter, setelah penyuntikan vaksin,
Ini kita saksikan tadi Presiden juga sudah disuntik vaksin.
Kemudian sejumlah pejabat negara juga sudah disuntikan vaksin.
Apa saja efek samping yang mungkin akan muncul?
Pasca penyuntikan vaksin Sinovac ini, dokter?
Ya, semua vaksin itu semua akan punya reaksi simpang ya.
Ya, itu biasanya ringan-ringan saja, berupa reaksi lokal.
Misalnya nyeri pada tempat suntikan.
Kemudian kadang-kadang agak merah, agak bengkak, itu biasa.
Kemudian mungkin juga ada suatu reaksi sistemik.
Misalnya demam ringan, dan itu umumnya.
Demam ringan, kemudian juga kadang-kadang ada yang pusing.
Kadang-kadang ada yang sedikit pegel.
Nah, itu dipantau, semuanya akan dipantau ya.
Pada uji klinik yang di Bandung tidak ada gejala serius yang berhubungan dengan vaksin.
Lalu dokter, ini apakah setelah orang disuntikan vaksin COVID-19,
Ini masih bisa terkena COVID-19.
Dan apakah ada langkah yang bisa dilakukan untuk mengurangi risiko tertular kembali usai divaksin, dokter?
Jadi mungkin saja ya, setiap orang responnya berbeda.
Tiap orang mempunyai suatu sistem imun untuk merespon vaksin yang masuk.
Nah, kemudian jadi tetap.
Meskipun sudah divaksin, tidak dengan divaksin kemudian masker digunting, dibuang.
Tetap harus dijalankan protokol kesehatan.
Tetap harus dijalankan protokol kesehatan.
Lalu dengan proses monitoringnya sendiri ini dokter,
Berapa lama proses yang bisa dilakukan untuk melihat efektivitas vaksin?
Dan apakah memang protokol kesehatan ini berarti memang tidak boleh diabaikan serta-merta begitu ya?
Betul, terus meskipun kita sudah divaksin, meskipun kita sudah vaksinnya lengkap, tetap.
Protokol kesehatan tetap.
Ya. Cuman mungkin kalau yang udah divaksin kita punya sertifikat ya.
Lalu dokter, ini kan vaksin yang disuntikan hari ini berasal dari produsen Sinovac begitu ya.
Kita tahu juga ada beberapa merek lain begitu selain Sinovac yang juga didatangkan.
Apakah ini nantinya jika seseorang sudah menerima suntikan vaksin dari salah satu merek,
Dia bisa melanjutkan suntikan vaksin dengan merek lain?
Artinya ada dua atau lebih merek yang disuntikan ke dalam badannya atau tubuhnya begitu, dok?
Mungkin sebaiknya ya.
Vaksin yang diberikan, misalnya sekarang, vaksin Sinovac ini berasal dari vaksin mati.
Yang dimatikan dengan proses suatu proses kimia.
Ini adalah vaksin yang paling aman.
Dan kita sudah berpengalaman lebih dari 70 tahun.
Tahun untuk memakai vaksin ini.
Nah, kemudian maksudnya bukan vaksin ini, vaksin metode pembuatannya, platformnya ya.
Platformnya itu sudah dikenal selama lebih dari 70 tahun untuk vaksin-vaksin lain.
Kemudian untuk teks platform yang lain, misalnya DNA, RNA, itu adalah sesuatu yang sangat baru.
Ya, jadi sangat baru.
Sehingga kita juga belum tahu bahwa nanti ke belakang, ke depan bagaimana ya.
Tetapi setidak-tidaknya kita juga belajar dari uji klinik.
Apakah ada reaksi apa itu dari uji klinik.
Nah, kemudian kalau sudah disuntikan dengan satu, harus diberikan satu paket.
Dan nanti vaksin-vaksin yang akan datang itu tentu kaji kembali oleh Badan.
Di Badan POM itu ada yang KONAS, namanya KONAS POJ.
Penilai obat jadi termasuk vaksin.
Mereka terdiri dari para pakar-pakar farmakologi.
Kalau kami ITAGI dari pakar pakar vaksin.
Jadi berbeda backgroundnya, tetapi kami kerjasama terus.
Oke, baik. Berarti memang
Juga menghadiri setiap pertemuan di Badan POM, kami dari ITAGI, dari Komnas KIPI selalu menghadiri.
Mengawal ya. Kita bekerja sama ya.
Oke dokter, berarti memang disarankan untuk mengikuti paket sampai selesai begitu ya?